Dalam rangka mendorong pertumbuhan ekonomi nasional,
Bank Indonesia kembali melakukan penyesuaian mengenai aturan kebijakan simpanan giro wajib minimum.
BI memperluas cakupan divisi simpanan giro wajib minimum.
Dengan memasukkan surat-surat berharga yang diterbitkan oleh bank.
Ke dalam perhitungan rasio pinjaman terhadap simpanan atau loan to deposit ratio.
Beberapa jenis surat berharga yang kini masuk ke dalam komponen pendanaan adalah.
Selain itu, bagi bank yang telah memenuhi kriteria,
BI memberi kelonggaran dengan pemberian insentif bagi bank yang mendorong penyaluran kredit.
Ke sektor usaha kecil dan menengah dari yang sebelumnya 92% menjadi 90.
Istilah loan to deposit ratio pun dirubah menjadi sebuah istilah baru.
Yakni loan to funding ratio.
Sementara bagi bank yang belum memenuhi kriteria,
Akan dikenakan disinsentif dalam bentuk pengurangan jasa giro.
Aturan untuk mendorong penyaluran kredit perbankan tersebut.
Ditempuh oleh Bank Indonesia akibat kondisi pertumbuhan kredit.
Yang berada di bawah kisaran target 15 hingga 17.
Kebijakan ekspansi kredit perbankan tetap dilakukan dengan menjaga prinsip kehati-hatian.
Penyaluran kredit tambahan hanya dapat dilakukan oleh bank.
Dengan rasio kredit bermasalah di bawah
5%. Mendorong penyaluran kredit UMKM.
Tapi lagi-lagi juga tetap memperhatikan kehati-hatian.
Telah menetapkan target-target.
Penyaluran kredit UMKM secara bertahap.
Jadi untuk pada akhir tahun 2015 ini.
Target penyaluran kredit UMKM Bank adalah 5%.
Selanjutnya bertahap tahun 2000.
Nah, kalau suatu bank.
Dia dapat memenuhi target pencapaian kredit tersebut.
5% akhir 2015 ini.
Dan juga dia bisa NPL-nya.
Total maupun NPL UMKM-nya di bawah 5%.
Maka LFR-nya diperkenankan hingga 9.
Jadi dia diberi kelonggaran untuk menyalurkan kredit lebih.
Kalau dia tidak bisa mencapai target,
Dan atau kredit NPL-nya itu di atas 5%.
Maka ada pengurangan jasa giro yang dikenakan ke bank.
Jadi selama ini kan 3% dari
Perbankan itu memperoleh jasa giro dari Bank Indonesia.
Dan ya, jasa giro insentif itu terhadap GWM-nya.
Dan kalau dia tadi tidak bisa mencapai target penyaluran kredit UMKM.
Dan atau NPL-nya di bawah
Persen, eh sorry, di atas 5%.
Maka ada perhitungan untuk mengurangi jasa gironya.
Dengan diterbitkannya peraturan baru tersebut.
Bank di Indonesia diharapkan dapat menyalurkan dana yang diterima dari masyarakat.